Nona. Tapi sayang sekali, beta punya keluarga tidak ada yang jemput.
Soalnya beta punya mama sama ade itu ada di kampung, Nona. Jadi Nona Riva mau kah jemput beta nanti? Oke, gue jemput lo. Ya masa sahabatnya sendiri nggak mau jemput sih? Ya udah nanti gue pulang sekolah, gue jemput lo ya.
Mama e, Nona Riva masih juga anggap beta sebagai sahabat e.
Tapi tidak apa-apalah.
Yang pasti beta akan terus usaha untuk merubah hati Nona Riva.
Dari sayang pada sahabat menjadi cinta sejati untuk beta.
Kok bengong sih?
Tidak apa-apa, Nona.
Nanti siang beta tunggu Nona Riva datang e.
Jangan sampai tidak datang, nona.
Iya, lo tenang aja.
Sekarang lo istirahat dulu dan jangan lupa di.
Jawab pertanyaan aku.
Kamu udah gak sayang sama aku, Ra?
Tolong jawab yang jujur, Ra.
Apa yang ada di hati kamu sekarang?
Bye.
Gimana kalau kita duel basket sekarang?
Kalau kamu kalah, kamu jawab pertanyaan saya.
Kak Vero mau nanya apa sih sebenarnya ke gue?
Sampai segitunya ngajak gue duel basket segala.
Tapi kalau saya menang?
Terserah apa pun yang kamu mau.
Kenapa sih mereka gak saling ngejauh aja?
Jangan-jangan Vero mau nanyain soal gue ke Davin.
Aigo, Devin sama Vero bener-bener bikin gue.
Al, gue seneng banget tau bisa tiap hari bareng lo kayak gini.
Enggak, gue serius.
Itu Michelle kenapa bisa pincang kayak gitu?
anda sudah bisa nyosotu tadi
Jangan sampai dancer boy yang duluin gue.
Gak akan bisa.
Ngalahin gua, dancer boy. Ih, apaan sih lo? Awas boy.

Aldo gak apa-apa kan?
Awas aja dia.
Kenapa selalu ninggalin gue?
Gue nyusulin mereka dulu.
Ngapain? Udah diem aja. Udah stop.
Tangan lo.
Udah siap jadi kayak Davin sama Rara?
Didengerin, oke? Botol kecap, botol kecap, botol kecap. Dancer boy selalu aja nyari masalah sama gue.
Ih, nyebelin banget sih si Rifki.
Tapi tunggu deh, Rin.
Kayaknya Rifki sama Michelle makin deket deh.
Soalnya Rifki berani banget gendong Michelle di depan anak-anak tuh.
Rame banget lagi.
Gak bisa dibiarin.
Kenapa sih semuanya pada buru-buru?
Capek banget tau pagi-pagi olahraga.
Aduh, beta rasa senang sekali sudah mau pulang.
Hei, tidak sabar sekali untuk kabari Nona Riva yang cantik.
Mana beta punya HP?
Semalam saja tidak ada kabar sama Nona Riva.
Sudah tidak ada obat e.
Aduh, mama ih.
Nona Riva yang cantik, manis.
Nadif, ngapain ya dia pagi-pagi kayak gini?
Ini.
Selamat pagi, Nona Riva yang cantik.
Gimana? Pagi ini lo udah enakan?
Satu menit yang lalu itu beta punya badan ini rasanya tidak enak sekali.
Tapi sekarang ini beta punya badan sudah membaik dan enak sekali.
Kok bisa? Barusan lo bilang semenit yang lalu.
Terus sekarang udah enak kan?
Setelah beta lihat nona punya wajah yang cantik, manis.
Jadi beta rasa toh Nona Riva punya wajah ini mengandung obat penghilang rasa sakit.
Jadi bisa menghilangkan beta punya rasa sakit ini dalam seketika.
Dalam sekejap saja langsung hilang Nona Riva.
Ampun, Nona Riva.
Bukan itu saja yang beta mau bilang sama nona.
Tapi dokter toh barusan bilang sama beta kalau siang ini beta sudah bisa pulang, nona.
Tapi sayang sekali, beta punya keluarga tidak ada yang jemput.
Soalnya beta punya mama sama ade itu ada di kampung, nona.
Jadi Nona Riva maukah jemput beta nanti?
Ya masa sahabatnya sendiri gak mau jemput sih?
Yaudah, nanti gue pulang sekolah, gue jemput lo ya.
Nona Riva masih juga anggap beta sebagai sahabat e.
Tapi tidak apa-apalah.
Yang pasti beta akan terus usaha untuk merubah hati Nona Riva.
Dari sayang pada sahabat menjadi cinta sejati untuk beta.
Kok bengong sih?
Nanti siang beta tunggu Nona Riva datang e.
Jangan sampai tidak datang, nona. Oke?
Iya, lo tenang aja.
Sekarang lo istirahat dulu.
Dan jangan lupa di.